Mas, tadi juga disinggung proposal perdamaian Ukraina Rusia yang ditolak oleh Pak Prabowo, apakah itu bisa dianggap menjadi? Terima kasih itu. Baik, terima kasih. Yang pertama, nilai strategis, artinya competitive advantage dalam kaitan dengan investasi. Maka mengapa kami pertama dengan P3 karena aspek ideologis historis terkait dengan perjuangan pada masa. Kemudian yang kami komunikasi dengan PKB, kami komunikasi dengan Golkar beberapa kali, kami bertemu dengan Golkar karena sama-sama berada di dalam pemerintahan, sama-sama sudah memahami.